Pergi mau beli HP.
Wawan udah gak mau kerja di sini lagi.
Alasannya nggak kuat.
Kalau pulang kerja.
Gak ada gimana?
Tadi di ruang tamu.
Tapi sekarang nggak ada.
Coba cek ke belakang.
Kang Mus ada di belakang nggak?
Arsiteknya udah datang.
Masa kamu gak tahu saya di mana?
Kang Mus di dalam.
Udah ditunggu Kang Mus.
Wahyu. Silahkan duduk. Kamu percaya Ican?
Balik lagi kerja ikut saudaranya.
Dia. Cari yang second aja.
Saya sih maunya sekalian yang baru aja.
Memangnya uang kamu banyak?
Gak usah banyak gaya.
Pengen beli yang baru segala.
Sekarang panggil Denny.
Tasik, Tasik, Tasik.
Si Wawan beneran sakit atau nggak mau kerja lagi di sini?
Bilang ke saya sih sakit, gak enak badan.
Kalau memang gak mau kerja di sini lagi, cari aja yang baru.
gitu ya setepan
Kamu beneran sakit?
Atau nggak mau kerja di sini lagi?
Cuma nanya disuruh bos bubun.
Sebenarnya saya mau cari kerja lain.
Kerja di mana?
Tapi belum pasti.
Kerja di mana?
Mau nanya dulu.
Masih ada lowongan apa enggak?
Mau kerja di mana?
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Mau beli HP.
Wawan udah gak mau kerja di sini lagi.
Alasannya nggak kuat.
Seharian. Terus kalau pulang kerja tenggorokannya suka sakit. Teriak-teriak seharian. Cari apa, Om? Ini ada yang jual ke sini? Iya. Siapa?
Ini HP saya. Wah, saya nggak tahu. Saya beli dari yang jual. Nggak ditanya dulu ini HP.
Siapa? Kalau saya nanya gitu, nanti orangnya tersinggung. Dikira saya nuduh dia pencuri.
Kerja narikin uang keamanan dari pedagang, mau? Bebas, yang penting ada kerjaan. Ya udah.
Sekarang kamu ke sini aja. Ke sini mana? Ke tempat jual HP. Ada apa, Mang? Saya lapar.
Mang Pipit mau makan? Iya. Kalau nunggu Mawar, takut lama. Saya aja yang beliin. Mamang mau makan apa?
Nasi Padang. Lauknya? Gak usah macam-macam, rendang aja. Rendang aja? Ya enggak tuh. Masa rendang aja? Pakai.
Ketimun sama sambal hijau. Udah. Kalau masih ada kembalian, beli kerupuk kulit. Oke, saya berangkat sekarang.